Kayaknya buat timun mas kita sudah panen nih, Mam.
Tenang, Pi. Mami udah nyiapin resep-resep makanan buat kita.
Wah, enak banget tuh.
Yang kedua, Mami mau bikin pepes tauco.
Lo harus nanemin biji timun.
Lo petik, terus lo belah. Di dalamnya bakal ada 7 bayi kembar.
Karena kamu yang paling besar, Mbok namain kamu Timun Emas.
Udah, jangan nangis sayang. Nah, kamu namanya Ketimun Raka.
Nah, kamu mau namain dikenain perempuan Timun Dewi ya.
Nah, kamu mau namain Timun Panca. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ayo sayang, ayo kita ke dalam yuk.
Kembar tujuh. Kembar tujuh.
Punya. Man, itu
Mana si tripod?
Ya kita suruh nanam biji timun, Mas Bang.
Aku punya anak kembar tujuh.
Punya anak kembar tujuh.
Hahaha.
Buat timun mas kita.
Sudah panen nih, Mang.
Tenang, Pi. Mami udah nyiapin resep-resep.
Makanan buat kita.
Wah, enak banget tuh.
Bayi yang pertama, Pi, Mami mau bikin.
Sambal goreng balado.
Wah, kayak orang Padang.
Yang kedua, Mami mau bikin pepes tauco.
Kayak orang Cianjur.
Bayi yang ketiga, Mami mau bikin.
Bayi goreng tepung.
Aduh, Mam, kalau gitu, Mam, buru-buru, Mam.
Biar Papa makan.
Bener, Pi. Hari ini kita bakal makan enak.
Serahin tuh bayi-bayi.
Gua.
Om raksasa yang baik hati.
Bayi ini masih kecil sekali.
Saya baru kasihin Om Raksasa.
Kalau udah gedean pasti kenyang.
Gua udah lapar. Cepet serahin tuh bayi-bayi.
Terserah Om Raksasa.
Tapi kalau kagak kenyang.
Jangan disalahin.
Kira-kira berapa lama, Mbak?
Kurang lebih 10 tahun, Om Raksasa.
Ah, lama banget 10 tahun.
Keburu kurus nih.
Tapi Pi, bener juga.
Kalau kita nggak nunggu 10 tahun.
Nggak kenyang, Pi, masih kecil bayinya.
Iya, tapi kan nanti kita bakal kenyang.
Tinggal nunggu 10 tahun anaknya udah gede-gede.
Iya, Mam. Aku setuju, Mam.
Tapi bener ya, ntar udah 10 tahun.
Lu harus serahin tuh bayi-bayi.
Kalau enggak, lu yang gue makan.
Benar, Om Raksasa jangan khawatir.
Saya tanggung jawab.
Bener ya lele keribut?
Ingat lo ya.
Ntar 10 tahun lagi, gua bakal balik lagi ke sini.
Ntar 10 tahun lagi kita datang.
Timun.
timun bayu timun soma
Ya kan, Ibu Mas?
timun dewi timun raka
Iya.
Timun Dewi, Timun.
Iya.
Katimun Mas.
Teman-teman.
Timun pancing.
Aja.
wah bohongin lu
Kita
Masuk.
Ayo.
Aduh, kamu jatuh ya? Oh, rupanya bayi burung elang ya?
Nih.
Diam-diam ya.
Nah, Mbok mau pergi lagi.
Hati-hati jatuh lagi ya.
Anakmu tadi jatuh.
Terus Mbok pungut.
Mau taruh lagi di sarangnya.
Terima kasih, Mbok.
Oh iya, sebagai balas jasa.
Kira-kira apa yang bisa aku lakukan untukmu, Mbok?
Terima kasih, burung.
Saya nggak minta balas jasa apa-apa.